Pilgub Karawang 2020 diikuti tiga pasangan calon.
Mereka adalah Yesi Karya Lianti Adli Fairuz,
Petahana Bupati Selika Nura Hadiana dan calon wakil Aib Saipullah.
Serta petahana Wakil Bupati Ahmad Samasyari yang berpasangan dengan Yusni Rinzani.
Berdasarkan hasil cepat yang dirilis oleh lembaga survei Indikator,
Selika Nurahadiana dan Aib Saipuloh mendapat 60,14%.
Kalau tadi hasil dari perhitungan sementara.
Alhamdulillah sampai saat ini kami unggul di semua kecamatan. Dan.
Tapi kami tidak mau berbicara lebih dulu karena kita kan harus melihat real count-nya ya.
Dan sedang ditabulasi suara kami ini dengan tim-tim saksi kami yang hari ini sedang bekerja.
Untuk menghitung tabulasi secara real count yang sedang berlangsung.
Dalam hitung cepat, Jimmy dan Yusni hanya memperoleh 29% suara.
Meski begitu, TPS 02 Desa Pulosari yang merupakan TPS Jimmy.
Ia mendapat 357 suara dari 427 pemilih.
Calon Bupati Karawang 03, Ahmad Zamakhsyari, sudah menerima hasil perhitungan cepat pemungutan suara Pilkada Karawang.
Wakil Bupati petahana tersebut berterima kasih kepada seluruh warga Karawang yang sudah menggunakan hak pilihnya.
Ya, terima kasih buat seluruh masyarakat Kabupaten Karawang atas partisipasi aktif dalam menentukan siapa pemimpin 5 tahun ke depan.
Mudah-mudahan yang diizinkan oleh Allah Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa sebagai pemimpin 5 tahun ke depan.
Bisa menjadi pembantu dan pelayan 2,6 juta rakyat Karawang tercinta ini.
Selanjutnya di posisi terakhir, ada paslon nomor urut 1 Yesi Karyalianti dan Adli Fairuz.
Yang hanya memperoleh 10,75% dari total suara.
Kendati demikian, di TPS 01 Kelurahan Dawuhan Timur, Kecamatan Cikampek,
Yang merupakan tempat Yesi Karyalianti memberikan hak suara.
Berhasil dimenangkan oleh paslon nomor urut 1 dengan perolehan 192 suara.
Alhamdulillah sampai hari ini kita sudah ikhtiar, kita sudah berusaha, kita sudah berjuang sama-sama.
Tentunya harapannya sangat besar untuk bisa menang di Pilkada di Kabupaten Karawang kali ini.
Kalau persiapan khusus kami tidak ada, kami hanya berdoa, berikhtiar.
Dan tentunya kita berjuang bersama-sama dengan rekan-rekan semua.
Walaupun telah menerima hasil perolehan suara versi hitung cepat,
Hingga saat ini, ketiga paslon tersebut masih terus menunggu hasil resmi.
Yang akan dikeluarkan oleh Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Karawang. Tim Liputan CNN Indonesia, Karawang, Jawa Barat.